Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Ausirion Dholu yang berada di kawasan Gedung Parlemen Senayan, Jakarta.
Selamat malam, Rio.
Isu kudeta terhadap Partai Demokrat masih bergulir.
Yang hangat pula isu adanya iming-iming dana yang kemudian digelontorkan untuk KLB Partai Demokrat.
Apa yang kemudian bisa Anda rangkum dari beberapa pandangan politisi Senayan terhadap hal ini? Ya, selamat malam Eva. Memang setelah kemarin beberapa hari yang lalu Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menyampaikan di tengah konferensi pers terkait dengan adanya indikasi ataupun manuver politik yang dilakukan baik dari
Eksternal terkait dengan perebutan pucuk pimpinan kepartaian dari Partai Demokrat yang telah terjadi selama sebulan terakhir dan semakin mengencang.
Selama 10 hari terakhir ini memang pemberitaan ini cukup menjadi konsumsi bagi publik selama seminggu terakhir ini.
Apalagi kemarin setelah info tersebut beredar, kemudian beredar juga 5 nama yang menjadi inisiator.
Yang salah satunya adalah Kepala Staf Presiden Jenderal Muldoko, dan kemudian adanya iming-iming dana yang diberikan kepada sejumlah kader.
Baik dari DPD dan juga DPC.
Ini perlu kita konfirmasi kembali kepada DPP Partai Demokrat.
Terkait dengan iming-iming dana ini.
Nah, untuk mendengarkan secara langsung terkait dengan iming-iming dana yang diberikan.
Apakah ada uang sebesar yang dijanjikan kepada sejumlah kader Partai Demokrat terkait dengan hal ini?
Saat ini saya sudah bersama dengan Kepala Badan Komunikasi Strategis dari DPP Partai Demokrat, Herzaki Mahendra Putra.
Selamat malam, Mas.
Ya, Mas Zaky, ini terkait dengan isu yang kembali beredar yang memenuhi lini masa kita pada akhir-akhir ini.
Dana yang dijanjikan kepada kader-kader Partai Demokrat.
Terlebih pada pengurus dari DPC dan juga DPD.
Ini yang dijanjikan.
Apakah memang sejauh ini dari pemeriksaan yang telah dilakukan oleh partai.
Ini sudah terbukti adanya dugaan atau dana yang masuk kepada kader-kader Demokrat.
Ya, Mas, emang tepat sekali ya.
Ini juga menjadi pertanyaan besar bagi kami.
Karena pada saat diajak bertemu itu janjinya adalah akan memberikan dana bencana gitu.
Tetapi pada saat pertemuan ternyata kemudian pembicaraannya mengarah kepada KLB.
Pada pencapresan sosok yang akan menjadi ketua umum pada saat KLB.
Dan jumlah dananya cukup besar ya?
Itu mencapai 100 juta untuk ketua DPC, itu di luar yang lain-lain.
Jadi ini adalah bersih gitu.
Menjadi pertanyaan besar kami adalah ini angkanya besar sekali gitu loh.
Kalau kita kalikan jumlah suara.
Pemilik suara sah yang seharusnya bisa buat mengadakan KLB.
Berarti ini ada kekuatan dana yang sangat besar.
Sehingga pada saat mereka di lokasi yang sama bertemu dengan sosok yang sangat dekat sekali.
Dengan Bapak Presiden Jokowi atau lingkar dalam istana.
Ya mereka kemudian merasa ya.
Masuk akal aja gitu.
Karena ini adalah bagian dari kekuasaan.
Dan mereka mencatut.
Nama tadi lagi-lagi ada menteri dan pejabat pemerintahan yang katanya juga sudah merestui gitu loh. Nah, ini.
Kalau kita melihat ada dukungan dari menteri yang merestui begitu.
Ini kan dari kemarin memang dari konferensi pers yang dilakukan oleh Mas AHY.
Ini kan belum disebutkan.
Namun melalui media sosial dari kader seperti misalnya Ketua Bapilu Andi Arief.
Dan juga Rahlana Sidik yang menyampaikan terkait dengan lima nama.
Dan juga dana dana yang disampaikan ini kalau tidak salah sampai 100 juta begitu.
Namun ini tidak disampaikan secara resmi dalam konferensi pers.
Namun ini bisa dipastikan apakah informasi ini benar begitu?
Ya, karena ini adalah berdasarkan pengakuan dari kader-kader kami ya.
Selaku pemilik suara yang sah yang diajak datang ke Jakarta.
Dan di lokasi itu pelaku gerakan ya.
Pengambil alihan kepemimpinan Partai Demokrat secara paksa ini.
Tadi disebutkan ada 4 orang.
Ada 5 orang.
Empat ini adalah kader dan mantan kader.
Sebenarnya ya eksternal juga sebenarnya mantan kader.
Karena yang kader beneran kader yang kami tahu aktif hanya satu.
Tiga lainnya itu ada yang mantan kader, ada yang kami nggak pernah lihat gitu.
Berapa total dananya yang ditawarkan dan apakah sudah menerima?
Sudah terbukti menerima begitu.
Yang ditawarkan itu adalah sebanyak 100 juta per orang.
Kemudian ada DP dulu 25%.
Nah, di saat itu gitu.
Mereka ini mau menolak, tapi mereka ayo tanda tangan.
Karena melihat ada tekanan di situ.
Kekhawatiran untuk menolak, ya kan.
Karena mereka lihat betapa di dekat situ.
Di ruangan yang sama mereka berbicara dengan tadi.
Yang orang lingkar dalam istana tadi gitu.
Artinya memang ada tekanan di situ bagi para anggota ataupun kepengurusan dari DPD dan DPC ya.
Yang lebih banyak menerima hal ini begitu.
Nah, setelah menerima tindak lanjut dari DPP Demokrat seperti apa?
Apakah ada evaluasi tersendiri kepada kader-kader tersebut?
Sudah dipanggilkah?
Diminta pengakuan kah?
Mereka ini menerima ini.
Mereka kemudian datang ke DPP.
Pak, izin kami dipanggil.
Atau kasih dana bantuan bencana.
Tahu-tahu bicara mengenai Pilpres 2024 dan bicara mengenai KLB.
Dan kami dikasih ini.
Mereka melaporkan justru.
Nah, di sini bukan mereka kemudian bersalah.
Tetapi justru mereka datang aja sudah ditipu nih.
Bahwa katanya dana bencana.
Nggak taunya bicara mengenai KLB.
Dan bicara mengenai pencapresan oleh pihak eksternal gitu loh.
Jadi kalau kami lihat apakah tindakan yang kami ambil.
Waktu itu kita langsung melakukan investigasi dengan mereka.
Sudah kita dalami juga.
Bukti-buktinya dari mereka.
Maupun pengakuan mereka.
Dan sudah kita lengkapi juga.
Memang sudah semua yang memang.
Bisa dipastikan semua.
Semua kader dari DPC dan DPD ini sudah melaporkan.
Atau ada indikasi masih belum?
Sehingga mereka menjadi tidak pro kepada AHY begitu.
Ini ditemukannya secara terpisah.
Nah, begitu ada laporan dari beberapa kader.
Kemudian kami pun mengkomunikasikan ke teman-teman DPD DPC se-Indonesia.
mereka katakan apa adanya
Silakan kalau emang ini komunikasikan ke kami.
Dan kalau memang misalnya katakanlah gitu ya.
Mereka siap dan bersama kami.
Kata Ketum AHY sesuai dengan Kongres kelima yang sah kemarin.
Silakan buktikan gitu.
Ternyata mereka sepakat.
Ya udah, ketua-ketua DPC dan ketua-ketua DPC se-Indonesia.
Kemudian sepakat untuk membuat surat kesetiaan.
Dan kebulatan tekad untuk mendukung Ketua Umum AHY.
Karena beliaulah pemimpinan ketua umum yang sah berdasarkan Kongres kelima 2020 yang lalu.
Dan suratnya sudah berdatangan semua.
Sudah kami terima semua.
Bahkan beberapa contoh dari Papua itu sudah datang.
Bersama ketua-ketua DPC-nya dan ketua DPD datang mau menyerahkan langsung.
Ini sebagai bentuk dukungan secara resmi.
Yang tidak datang pun selain mengirimkan.
Mereka pun melakukan konferensi pers di daerahnya masing-masing.
Dan merilis beritanya ke media.
Memfoto bahwa mereka semua kompak mendukung Ketua Umum AHY gitu loh.
Mendukung ketua umum AHY begitu.
Terakhir Mas, ini soal alasan dari orang yang ketemu dengan kader-kader ini.
Menawarkan sejumlah uang.
Tadinya bila dibicarakan soal bencana begitu.
Namun ternyata bukan.
Apa alasan dibalik si orang ini menemukan untuk memberikan dana itu?
Alasannya dibalik itu apa berdasarkan laporan-laporan yang sudah dilaporkan?
Ya, itu adalah dana itu agar mereka setuju dengan KLB.
Setelah KLB akan ada penggantian ketua umum.
Nah, ini kemudian ketua umum inilah selanjutnya.
Rencananya akan menjadi calon presiden di 2024.
Jadi tujuan utamanya adalah pencapresan.
Orang dalam istana.
Sosok dekat dengan Pak Presiden Joko Widodo ya.
Secara fungsional karena posisinya beliau.
Itu berencana untuk maju ke Pilpres 2024.
2004 dan dia butuh kendaraan.
Dan dia merasa kendaraan yang paling bagus itu adalah Demokrat gitu.
Makanya dia berusaha untuk mempengaruhi teman-teman pemilik suara ini.
Dan sangat disayangkan kan informasi yang kita tahu.
Di dalam situ pelaku gerakan itu berdasarkan penuturan para saksi.
Nama katanya sudah didukung oleh beberapa menteri lain.
Dan juga oleh presiden.
Sedangkan kita tahu Pak Presiden kan kemudian.
Nah, ini kalau kita lihat dari konferensi pers kemarin.
Ini kan memang sekali lagi.
Demokrat tidak memberikan sejumlah nama.
Ataupun bukti yang jelas terkait dengan laporan laporan yang disampaikan oleh Mas Ahaye sendiri.
Ini menimbulkan pertanyaan di publik.
Dan juga partai-partai yang kami tanyakan.
Responnya terkait dengan hal ini.
Ada yang menilai ini adalah politik baper ala Demokrat.
Ada yang menilai bahwa.
Ini sengaja mencari perhatian publik.
Di tengah situasi yang tidak kondusif seperti saat ini.
Adakah bukti-bukti yang bisa disampaikan?
Maupun nanti dalam konferensi pers yang akan datang.
Yang dilakukan oleh Demokrat nantinya?
Kalau bukti itu sangat jelas, Mas.
Kenapa kami berani konferensi pers?
Karena 10 hari yang lalu kami sudah dalamin terus-terusan.
Sehingga kami butuh waktu nih 10 hari.
Dalam mengumpulkan bukti dan data-data ini.
Dan juga pengakuan para saksi.
Jadi sangat jelas.
Begitu ada bukti itu.
Kami bersurat kepada Pak Joko Widodo.
Karena ini menakutkan sekali.
Karena ini adalah bagian atau bentuk intervensi.
Atau mungkin bahkan oknum.
Kita kan tidak tahu.
Sampai dengan saat ini kan kita masih belum tahu.
Belum ada konfirmasi dari Pak Jokowi.
Belum ada konfirmasi dari para menteri-menteri.
Dicabut, oh sudah ada dua konfirmasi.
Bahwa mereka tidak terlibat.
Ada dua menteri gitu.
Sehingga ini menjadi bahaya.
Karena kalau sekedar intrik.
Atau beberapa orang kader lama.
Senior itu biasa di mana-mana gitu.
Tapi yang menjadi isu besar adalah.
Karena di sini ada sosok ya.
Sosok eksternal yang cukup penting.
Di pemerintahan saat ini.
Itu kami sepakat soal itu.
Namun kalau misalkan kita lihat.
Mengapa tidak Mas AHY sendiri yang
Yang menyampaikan hal tersebut.
Namun harus kemudian ketua Bapilu.
Dan juga Rahlan Nasidik.
Melalui media sosialnya.
Yang kemudian menjadi perhatian juga di masyarakat.
Kenapa tidak Demokrat sendiri?
Melalui konferensi pers yang resmi.
Menyampaikan hal tersebut.
Ada alasankah di balik hal tersebut?
Karena kami menjaga nama Pak Jokowi juga.
Kami bersurat duluan.
Karena bagi kami lebih penting.
Memberitahu Pak Jokowi dulu.
Bahwa ada salah satu lingkar dalam dia.
Yang melakukan hal ini.
Saat ini yang diduga mencatut ya.
Setelah kami kirim surat.
Barulah kami melakukan konferensi pers.
Di konferensi pers kami memang tidak menyebut nama.
Di surat ke Pak Jokowi kami menyebut nama.
Ya kami nggak mau.
Istilahnya kami kan masih mengedepankan asas praduga.
Tak bersalah dulu.
Dan ingin mendapatkan konfirmasi dari Pak Jokowi dulu.
Ternyata begitu malam.
Kami dapat info.
Bahwa Pak Jokowi sudah membaca surat.
Berarti Pak Jokowi sudah lebih tahu.
Lebih sudah tahu duluan.
Berarti tidak apa-apa.
Buat kami untuk membukanya.
Yang membukanya bukan hanya Bang Andi Arief dan Rahlan juga melalui Twitternya.
Saya sendiri pun selaku Kepala Badan Komunikasi Strategis.
Sudah mengirimkan rilis kepada wartawan.
Pada saat yang bersamaan.
Bang Andi Arief dan Bang Rahlan nge-tweet.
Kalau kemudian tadi ataupun kemarin.
Mensesnek menyampaikan bahwa Presiden telah membaca.
Namun tidak perlu untuk dibalas begitu.
Respon dari Demokrat seperti apa?
Ya, untuk respon itu akan disampaikan langsung oleh sekjen kami nanti ya.
Jadi bukan dari saya.
Nanti kami sedang siapkan juga.
Nanti akan ada pernyataan dari Sekjen yang mewakili Demokrat terkait hal ini.
Karena kan Pak Sekjen yang kemarin mengantarkan surat ini.
Kepada Pak Joko Widodo.
Jadi kita sedang menunggu beliau yang akan merespon nanti.
Terakhir Mas Zaki, ini harus saya konfirmasi juga.
Terkait dengan relawan yang ada di luar.
Ini tidak hanya di internal Partai Demokrat.
Tidak hanya pihak eksternal.
Namun ada di relawan tersendiri.
Dari pendukung dari Agus dan juga Silvi pada Pilkada 2017 lalu.
Yang tadi siang rencananya ingin mendeklarasikan diri.
Untuk mendukung Muldoko untuk menjadi pimpinan dari Partai Demokrat begitu.
Namun tidak jadi karena mendapatkan intervensi.
Nah, ini dari Demokrat sendiri melihatnya seperti apa?
Karena dari relawan sendiri sebenarnya sudah ada gerakan ataupun tekanan.
Untuk merubah pucuk pimpinan dari Demokrat ini.
Responnya seperti apa?
Ya, itu kan hanya yang cari panggung aja, Mas.
Karena jelas-jelas semua relawan Agus Silvi.
Sudah dibubarkan pada tanggal 15 Maret 2017.
Dan sebagian besar dari mereka kemudian sudah bergabung dengan orsap-orsap kami.
Kami punya ada workshop-workshop ya.
Dan orshap-orshap itu semuanya sudah menyatakan dukungan fullnya.
Kepada kepemimpinan Ketua Umum AHY saat ini.
Sehingga bagi kami deklarasi itu sangat tidak relevan gitu.
Dan mencari panggung.
Apalagi kemudian kami dengar katanya hanya akan ada 5 orang yang akan deklarasi ya.
Kalau deklarasi 5.000 gitu loh.
Ya, ini juga di warung sini sudah ada 15 orang.
Deklarasi mendukung Ketum AHY.
Tapi bagi kami itu lucu-lucuan, Mas.
Jangan kayak gitulah.
Artinya memang dari.
Kalau dari internal sendiri bisa disepakati.
Bisa dipastikan bahwa internal solid dalam hal ini.
Dalam menghadapi ujian ini?
Alhamdulillah kita solid banget, Mas.
Dan alhamdulillah ini semua juga berkat.
Dari teman-teman DPD DPC yang melapor.
Bukan kami yang melakukan.
Katanya ada surat yang ditandatangani juga ya?
Iya, karena setelah mereka datang.
Ketemu kami segala apa.
Teman-teman DPD DPC kemudian mengusulkan.
Ya udah, kita buka-bukaan aja.
Jadi sesama mereka sendiri yang kemudian minta.
Ayo DPD buat arahan dari DPP.
Agar melakukan surat ini.
Alhamdulillah sampai dengan saat ini.
Itu yang data yang saya dapat, Mas.
Terima kasih Mas Zaky atas informasinya.
Selamat bertugas kembali.
Oke, makasih Mas. Ya. Ya.
Kembali kepada Eva.
Terkait dengan apa yang
Kisruh yang terjadi di Demokrat.
Ini tentu menjadi perhatian bagi publik.
Dan juga bagi kita semua.
Untuk melihat seperti apa perkembangan.
Yang akan dilakukan oleh Demokrat.
Baik dari internal.
Setelah konferensi pers.
Yang dilakukan oleh Agus Harimurti Yudhoyono.
Beberapa hari yang lalu.
Melaporkan langsung dari kantor.
DPP Partai Demokrat.